Kabar duka kembali menyelimuti dunia perfilman Indonesia.
Artis senior Ade Irawan meninggal dunia saat dalam perawatan di Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta Selatan.
Artis film era 80-an ini meninggal setelah mengalami sesak nafas dan komplikasi.
Jenazah Ade akan dimakamkan besok di TPU Tanah Kusir.
Artis senior Ade Irawan meninggal dunia Jumat petang tadi.
Almarhumah meninggal di Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta Selatan.
Tepat 11 hari setelah putrinya, aktris Ria Irawan, berpulang.
Saat ini, mendiang Ade Irawan sedang disemayamkan di rumah duka.
Di kawasan Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Putra almarhumah Adi Bambang mengatakan.
Meninggalnya sang ibu dikarenakan sesak nafas yang sudah lama diderita.
2 hari lalu itu sesak nafas.
Karena emang sebelum-sebelumnya juga pernah 6 bulan lalu sesak nafas.
Ini dengan disedot ya.
Setelah itu agak-agak lebih parah.
Dan kayaknya Ibu Ade udah nggak mau lagi ngelakuin treatment itu gitu.
Dan dia bilang enggak usah, enggak perlu lagi, udah gini.
Wafat pada pukul 14.
Di Rumah Sakit Fatmawati.
Komedian Indro Warkop turut mengucapkan bela sungkawa.
Atas meninggalnya artis senior Ade Irawan.
Merupakan sosok yang konsisten dan memiliki prinsip dalam meniti karir.
Di dunia hiburan tanah air.
Orang yang konsisten dan punya prinsip.
Kalau yang saya dengar beliau pernah juga menolak hal yang menurut dia.
Enggak, aku nggak mau yang ini gitu.
Jadi punya prinsip.
Ya jelaslah beliau citra aja berapa.
Saya juga nggak tahu berapa kali udah Citra.
Tapi buat saya beliau apa ya?
Artis besar yang saya kagumi.
Rencananya almarhumah Ade Irawan akan dimakamkan besok.
Di tempat pemakaman umum Tanah Kusir, Jakarta Selatan.
Jenazah Ade akan dimakamkan di atas makam almarhum suaminya.
Aktor dan sutradara Bambang Irawan.
Budi Tanjung, Jakarta.